Terbakarnya kapal Satya Kencana 9 di perairan Tanjung Selatan menyisakan trauma bagi para penumpang.
Salah seorang penumpang adalah wanita hamil 6 bulan bernama Uswatun Hikmah.
Wanita asal Lamongan itu terjatuh ke laut saat berupaya menuruni tangga tali yang menggelantung di kapal untuk menuju ke Sekoci.
Uswatun pun sempat terombang-ambing di laut selama 20 menit sebelum akhirnya diselamatkan penumpang lainnya ke dalam sekoci.
Inilah Uswatun Hikmah. Ia berhasil diselamatkan oleh kapal motor Niki Sae bersama 140 penumpang lainnya.
Kondisi wanita berusia 20 tahun ini memang masih lemah.
Pasalnya, wanita yang tengah hamil anak pertama ini sempat jatuh ke laut karena tangannya terinjak kaki penumpang lain ketika berjejal untuk turun di tangga tali menuju sekoci.
Uswatun pun sempat terombang-ambing selama 20 menit sebelum diangkut ke dalam sekoci oleh penumpang lainnya.
Pengalaman pertama Uswatun naik kapal laut ini membuat ia trauma.
Sekoci sudah dikeluarkan, sudah dapat pelampung sama suami saya. Terus saya lewat tangga itu.
Terus sudah sampai setengah, hampir mau ke sekoci itu, dari lantai 2 itu bapak-bapak wis ya sama-sama panik ya. Tangan saya sempat diinjek.
Oh. Terus saya jatuh dari atas itu, terus saya ngapung.
Seperti Uswatun, M. Arsyad juga tampak masih syok.
Laki-laki asal Banjarmasin ini harus kehilangan uang 50 juta rupiah beserta surat berharga lainnya dan puluhan mobil angkut ekspedisi.
Bahkan Arsyad nekat terjun dari lantai 3 kapal Setia Kencana 9 karena melihat penumpang lain berebut turun ke sekoci.
Uang yang dilempar berapa nilainya, Pak? 50-an. 50 juta? Iya.
Mana ketemu saya nyemplung lantai 3 itu.
Saya terjun aja langsung nyelamatin itu. Teman saya itu sudah di bawah posisi, nggak pakai pelampung.
Ternyata begitu Bapak nyebur nggak ada lagi.
Bisa lagi, enggak, saya ngontrolnya, nyelamatin ini sama handphone saya, semuanya di dalam situ semua.
seluruh penumpang kapal satu dan dua di dalam situ semua
Kencana 9 yang terbakar di perairan Tanjung Selatan berhasil dievakuasi.
Para penumpang sempat terombang-ambing di lautan selama 3 jam menunggu bantuan hingga akhirnya diangkut oleh kapal motor Nikisae sebanyak 141 orang.
Dan 88 penumpang diangkut kapal motor Kumala menuju Pelabuhan Trisakti Banjarmasin.
Satu orang dikabarkan meninggal dunia diduga karena panik.
Menurut Kepala Kesyahbandaran Otoritas Pelabuhan atau KSOP Banjarmasin,
Bambang Gunawan, kapal Setia Kencana 9 laik berlayar dan penumpang yang selamat berjumlah 194 orang ditambah 32 orang kru kapal.
Hal ini sudah sesuai data manifest. Artinya, dipastikan tidak ada lagi sisa penumpang yang belum diselamatkan.
Jadi manifestnya itu sesuai dengan jumlah yang ada di atas kapal.
Yang meninggal satu, yang lain dalam keadaan kondisi baik.
Kondisi kapal dalam keadaan laik belayar, Pak.
Semua kondisi kapal, kapal pun baru dok kemarin.
Dan kondisinya semua memungkinkan dan sertifikat semua dikeluarkan dari Syahbandar Surabaya.
Hingga saat ini, belum diketahui pasti penyebab kebakaran kapal Satya Kencana 9 milik PT Dharma Lautan Utama ini.
Tim KNKT akan diturunkan untuk melakukan investigasi.
Nanik Hayati, Banjarmasin.